Tim bulu tangkis Indonesia tiba di kota Birmingham, Inggris, Sabtu siang.
Tim ini akan mengikuti turnamen bulu tangkis bergengsi All England 2000.
Usai perjalanan kurang lebih 20 jam,
Tim bulu tangkis Indonesia akhirnya mendarat di Birmingham, Inggris, Sabtu siang.
Tim ini dijadwalkan turun pada turnamen bergengsi All England 2021 pada 17 hingga 21 Maret mendatang.
Berkekuatan 7 wakil minus Tommy Sugiarto yang mundur karena alasan pribadi.
Skuad Garuda siap berikan yang terbaik.
Kabid Binpres PP PBSI Rioni Mainaki menyatakan.
Saat ini tim bulu tangkis Indonesia dalam kondisi sehat dan optimistis dapat mengukir prestasi terbaik di All England 2024.
Dia menambahkan rombongan skuad Garuda telah menjalani tes PCR.
Melakukan isolasi diri hingga hasil tes PCR keluar.
Sekarang kita sudah tiba di Primaham ya.
Dan udah sampai ke hotel.
Puji Tuhan bisa tiba dengan selamat.
Dan sampai di hotel kita langsung PCR ya.
PCR sambil nunggu hasil kira-kira 12 jam.
Sampai hasil PCR keluar ini kita tidak bisa keluar kamar.
Jadi menunggu hasil aja.
Jadi kita di kamar stay.
Oh ya, untuk latihan belum ya.
Nanti hari Senin.